Berharap kamu bisa putus dari Boy. Gak boleh. Apalagi kemarin putusnya gara-gara siapa? Ryan. Udah deh, Ma, gak usah bahas-bahas Ryan.
Ini jelas harus dibahas.
Karena ternyata Ryan bukan crazy rich.
Orang biasa aja kok.
Kamu dengerin mama.
Padahal kalung itu tuh berarti banget buat aku.
Kalung itu bikin aku ngerasa.
Kalau mama masih jagain aku sampai sekarang.
kamu kangen mama ya
Seandainya masih ada di dunia ini.
Kita itu masih jadi anak yang paling bahagia.
Di dunia ini.
Aku cuma kelilipan doang tadi.
Kamu pasti nangis karena keinget mama ya?
Ya cuma kangen dikit aja sih sama mama.
Terus kenapa harus nangis?
Kalau kamu punya masalah.
Kamu boleh cerita sama papa.
Ya papa juga kan mau.
Jadi tempat curhat kamu.
Enggak kok, aku tuh.
Jadi cuma kelilipan doang.
Papa yang mau curhat ya sama aku ya.
Papa mau curhat apaan sama kamu?
Papa ke sini itu mau ngajak kalian berdua makan di luar.
Ya udah, Papa tunggu depan ya.
Ya udah nanti aku nyusul, aku siap-siap.
Sedih.
Cerita aja ke papa.
Dia tuh sedih karena kamu gak pernah curhat sama dia.
Aku juga gak mau bikin papa jadi khawatir.
Kamu siap-siap ya.
Aku tunggu juga depan ya. Oke. Ini.
Oke, ini juga sebenarnya bagus nih buat Sila ke kampus.
Mama, Mama ngapain sih berantakin baju aku dikeluarin semua gini?
Mama cuma mau cari baju yang paling bagus buat besok kamu itu ke kampus.
Karena kamu harus tampil all out.
Biar menarik perhatiannya Boy.
Lagian baju aku kan bagus semua.
Kamu harus perfect. Oke?
Iya juga sih.
Ah, tapi mama lebay ah.
Perasaan waktu aku pacaran sama Boy, Mama gak pernah nih bantu-bantuin gini.
Ya kan mama gak tahu kalau Boy itu crazy rich.
Kalau mama tahu dari awal Boy itu anaknya Crazy Rich.
Jangan harap kamu bisa putus dari Boy.
Apalagi kemarin putusnya gara-gara siapa?
Udah deh, Ma, gak usah bahas-bahas Ryan.
Ya jelas harus dibahas.
Karena ternyata Ryan bukan crazy rich.
Orang biasa aja kok.
Kamu dengerin mama.
Kalau kamu sampai jadi sama Boy.
Yang happy bukan cuma mama.
Mikirin kontrakan rumah, cicilan mobil.
Kamu tuh ya tinggal duduk cantik.
Jadi tuan putri.
Gabung deh sama kaum-kaum sosialita.
Selesai, kamu happy.
Itu mah maunya mama.
Mendingan kamu telepon Boy sekarang.
Udah makan belum?
Eh, ini udah malam ya?
Kamu makan malam pakai apa?
Oh, udah mau tidur.
Ya udah, kamu mimpiin aku ya.
Aku ganti baju dulu ya.
Besok kamu pakai baju ini ya sayang ke kampus.
Cantik banget nih dia pakai ini.
Hati-hati dengan hatiku.
Jangan kamu bermain-main.
Kan aku tak main.
Keren. Ian si anak band.
Lo tau gak, kalau gue jadi anak band, penontonnya pada bubar.
Wah, setuju, baru mau ngomong gue.
Tumben sadar.
Setiap vokalis band itu harus punya ciri khas masing-masing.
Ciri khasnya adalah fales.
Lanjutin aja.
Nih, sini, sini, gue kasih tau dah.
Gue lagi gak fokus, gue tuh lagi mikirin.
Ini gara-gara masalah kalung itu.
Itu kalung gue cari-cari tapi gak ketemu-ketemu.
Makanya gue tuh panik banget.
Karena gue gak sesadar itu handphone gue bunyi.
Apa nggak sebaiknya lu cari aja tuh kalung ganti buat si Reva?
Setuju, setuju banget gue.
Daripada tuh cewek marah-marah terus sama lu.
Ngambek nggak jelas.
Gue sih sebenarnya sempat mikir kayak gitu juga.
Cuman yang gue takutin kalau gue ganti dengan kalung yang baru.
Nanti malah ditolak sama dia.
Rasa takut lu itu karena ditolak kalungnya atau hati lu yang ditolak?
Malah nyambungnya ke mana.
Kalungnya lah yang ditolak.
Orang gue jelas kok gak ada hubungan apa apa sama dia.
Belum move on ternyata teman kita ya.
Siapa yang belum move on?
Gue kasih saran sama lo ya.
Kalau menurut gua, obat patah hati itu.
Ya jatuh cinta lagi.
Lu gak bisa samain semua perempuan kayak Sila.
Lu aja dari lahir jomblo, gak usah sok tau.
Asal lu tahu ya, saran terbaik untuk orang-orang yang jatuh cinta itu.
Dari orang-orang yang jomblo.
Lu bukan ikut bantu nasehatin, malah ngedumel aja lu.
Eh, gue bukannya gak mau bantuin lo.
Cuman kalau soal Boy gue gak khawatir.
Dia mah gampang.
Bisa nggak dapet jodoh?
Tenang aja.
Telepon lo tuh dari Sila.
Mantan Ayang Beb tuh nelfon.
Gue aja yang ngangkat ya.
Ya siapa tahu aja. Ya.
Lu ketinggian, Yan.
Ya terserah lo deh.
Sian gue sama Sila dah.
Beb.
Kayak bukan suara Boy.
Ya iyalah, bukan suaranya Boy.
Masa kamu gak ngenalin suara aku sih, Beb?
Ini aku Ian.
Kalau memang kamu pengen ngomong penting ke Boy.
Ngomong aja ke aku, Beb.
Nanti aku sampein kok ke Boy.
Ih, gak mau, gak mau.
Ini dikasih ke Boy nih.
Urusan anak muda tau.
Hei, mama juga masih muda.
Boleh dong tahu.
Gak mau, gak mau.
Bisa ngamuk-ngamuk dia kalau nggak denger suara lo.
Aku kan cuma mau perhatian sama kamu.
Tadi aku sama mama main ke rumah.
Tapi kamu gak ada.
Kamu gak apa-apa kan?
Gue baik-baik aja kok.
Gue makasih untuk perhatiannya.
gue minta lo harus inget ya
Kalau kita udah putus.
Kita gak ada hubungan apa apa lagi.
Jadi menurut gue seperlunya aja.
Gak perlu lu kayak begini sama gue.
Udah ya, gue mau istirahat dulu.
Boy calon menantu kesayangannya tante.
Tante cuma mau ngasih tahu.
Sila itu setiap hari mikirin kamu loh.
Kamu dengerin tante kan?
Udah dimatiin dari tadi kali.
Kamu bilang dong kalau udah dimatiin. Ah.
Lagian mama asal ambil aja.
Udah kayak gitu aja.
Tadi Boy bilang aku gak boleh ganggu dia lagi.
Jahat banget ya.
Padahal kan aku cuma sayang banget sama dia.
Aku mau kasih perhatian.
Udah, pokoknya yang kamu lakuin itu udah bener.
Kamu gaspol terus.
Kasih terus perhatian ke Boy.
Jangan sampai dia diambil sama perempuan lain.
Mama benar juga sih.
Berarti kalau kayak gitu,
Aku harus cari cara supaya dapetin dia lagi. Yes.
sampai berjumpa lagi